Ke informasi berikutnya, pemirsa, Presiden PKS Ahmad Syaikhu menyatakan bahwa dirinya atau partainya membuka ruang.
Bagi Mahfud MD dan Sandiaga Uno untuk mendampingi Anies Baswedan sebagai calon wakil presiden.
Sejumlah usulan itu akan dibahas bersama Majelis Syuro PKS untuk ditentukan sebelum nantinya disampaikan pada Anies Baswedan.
Bersama dengan mitra koalisi perubahan dan perbaikan Demokrat dan juga Partai Nasdem.
Meski belum menentukan pilihan calon yang akan ditentukan untuk bakal calon wakil presiden yang diusulkan kepada Anies Baswedan.
Ahmad Syaikhu menegaskan bahwa partainya mulai membidik sejumlah nama potensial yang berpeluang untuk mendampingi Anies Baswedan.
Mulai dari kader PKS Ahmad Heriawan, ada nama Sandiaga Uno hingga ke Mahfud MD.
Syahiku menyatakan bahwa dirinya mulai membuka ruang komunikasi dengan sejumlah tokoh tersebut.
Sebelum nantinya dikaji dalam survei internal PKS.
Dan dilaporkan hasilnya dalam rapat bersama Majelis Syuro PKS untuk diputuskan bersama.
Meski keputusan akhir ada di tangan Anies Baswedan sesuai poin perjanjian dalam piagam bersama Koalisi Perubahan.
Syaikhu menyatakan PKS akan tetap mengusulkan nama potensial yang bakal diusung untuk menjadi cawapres Anies. Wabarakatuh. Tahap lagi yaitu menentukan siapa nanti cawapres yang akan mendampingi Pak Anies Rashid.
Baswedan. Nah, tentu salah satunya juga kita akan melakukan nanti membuka sekretariat bersama.
Nah, itu nanti yang akan memudahkan dalam proses pendalaman, pencarian, analisis terkait dengan berbagai situasi termasuk upaya untuk memenangkan pasangan.